Jangan nangis ya.
Lo jangan rusak kebahagiaan gue.
Maksud lo kebahagiaan apa sih, Farel?
Lo terluka kayak gini gara-gara belain gue.
Gue bahagia, Fak.
Woi, kok bengong? Udah buktiin.
Sama botol kecap.
Jadi mendingan lo video call Arin sekarang.
Gak ada bukti kan?
Mau ngapain lagi sih si Aldino?
Jangan-jangan Aldino cuma mau bujuk gue.
Supaya gue berhentiin kasusnya Michelle.
Padahal kan gue udah gak sabar banget.
Liat Michelle di drop out dari sekolah.
Video call aku di reject sama si Arin.
Kayak dia lagi marah deh sama aku. Marah kenapa emangnya? Ya soalnya aku.
Lo pergi aja. Di sini bahaya.
Farel! Farel!
Cepat pergi dari sini.
Lepasin, Pak, cukup. Saya bakal pergi.
Bener kan omongan gue apa?
Dia aja gak bisa kan buktiin omongan dia tadi.
Padahal baru loh.
Bisa gak sih lo pergi dari sini, ha?
Ganggu aja tau gak?
Lo bisa gak sih gak usah ngalihin pembicaraan?
Gak usah dialih alihin.
Kamu mau nyari tahu ya silakan sendiri ya.
Gak usah nyuruh gue.
lo yang mau buktiin lo kok nyuruh nyuruh kita sih
Lu kok nyuruh-nyuruh kita?

gak usah nyuruh nyuruh gua

Iya.
Gue cuma nyuruh lo ya.
Gak usah bawa-bawa kita.
Lo tau kan, kita itu adalah di mana dua orang menjadi satu lalu dipanggil menjadi
buat ngajur gua
Kelit. Aneh banget ya, udahlah nggak usah didengar-dengar kalau dia tuh ngomong.
Namanya dinosaurus, omongannya tuh tiap menit bisa berubah-berubah.
Eh, lo gak usah ngomong-ngomongin Michelle ya, bisa gak sih?
Gue udah bilang dari tadi ya, 3 kali jangan ribut di sini. Kalau di sini tuh pesen makan, minum.
Dulu, nih makan nih.
Sel, Sel tunggu Sel.
Lo gak salah, Fa. Jangan minta maaf.
Lo masih kuat gak?
Lo jangan nangis ya.
Mau ngapain? Enggak usah, biar gue aja yang bawa motor.
Kenapa, Pak?
Rel, lo udah babak belur kayak gini lo mau bawa motor juga?
Enggak.
Jangan nangis ya.
Lo jangan rusak kebahagiaan gue.
Maksud lo kebahagiaan apa sih, Farel?
Lo terluka kayak gini gara-gara belain gue.
Gue bahagia, Fak.
Karena gue berhasil nyelamatin lo.
Gue bahagia karena lihat orang yang gue sayang selamat dari orang-orang jahat itu.
aku nampak lo baik banget sama gue
Habis dipeluk sama lo.
Udah tau lagi kayak gini juga.
Jelek kalau nangis.
Pulang ya. Kerupuk kulit.
Kerupuk kulit. Eh, kerupuk kulit. Kerupuk kulit.
Pokoknya sama aku aja ya. Harus pulang bareng sama gue.
Ingat tadi siapa yang video call gue?
Terus minta dijemput pulangnya.
Sel, aku bisa buktiin sama kamu.
Kalau Arin sekarang lagi ada di rumahnya.
Ya, kamu pulang sama aku ya.
Aja ya. Sama gue aja. Ayo.
Al, kayaknya ban mobil lu kempes deh.
Kok bisa gitu sih?
Emang udah susah ya kalau udah gak jodoh tuh.
Mau lu semangatnya 4.
Gak akan bisa, semesta dilawan.
Lo yang ngempesin mobil gua ya?
Daripada lu nuduh-nuduh gua.
Mendingan lu cek tuh ban mobil lu.
Siapa tahu kan apa lu abis ngelindes paku atau apa.
Nggak tahu gue. Coba aja lu.
Waktu kita tuh terbatas ya.
Makin kejar-kejaran nih sama waktu.
Waktu kita cuma seminggu.
Sel.
Sorry Al, kayaknya emang lo harus beresin mobil lu dulu deh.
Gue sama Rifki emang udah janji.
Udah, ngapain pamit sih?
Keluarga bukan, orang tua bukan, jodoh bukan.
Jodoh lu tuh gua, udah gak usah pamit.
Udah sana cek aja. Sel.
Ya.
Pacar.
Ibu benar-benar gak tahu. Ibu salah apa sama Om Roy?
Ibu ngerasa kalau ibu tuh gak salah apa-apa.
Tapi kenapa Om Roy ngelakuin itu sama ibu?
Gue harus ngomong sama botol kecap sekarang.
Kangen sama gue ya?
Kalau kangen kan gampang, tinggal peluk aja dari belakang. Ih, gue tuh
Gak kangen, gue tuh pengen ngomong penting sama lo.
Serius dikit bisa gak sih?
Gue mau ngomong serius soalnya.
Ya udah ngomong aja.
Yaudah cari tempat buat enak ngobrol berdua kitanya.
Jadi maksud lo, lo tuh pengen berduaan dulu sama gua sebelum kita ke rumah Arin, iya?
Makanya serius, kan kena kan main fisik lagi gue.
Sakit tau nyubit-nyubit segala.
Ya udah serius nih, gimana?
Dekat-dekat sini sih ada taman, mau di situ?
Sekarang kan kita udah berdua nih.
Kenapa sih sakit ya?
Megang-megang dada kayak gitu.
Kenapa deg-degan?
Lu mau nembak gue kan? Makanya lu ngajak gue ke sini, ke tempat yang sweet kayak gini ya kan?
Pas banget nih untuk lo mengutarakan perasaan lo sama gue. Iya kan? Lo mau nembak gue kan?
Bentar, yuk.
Ya udah dong, jangan ngambek.
Ya, makannya serius.
Malah ketawa sih lu, giliran gua serius lu ketawa.
Gimana sih maunya apa?
Jadi gak nih seriusnya?
Ih, apaan sih jadi?
Gue cuma pengen ketawa.
Kenapa sama mereka emang?
Gue berubah pikiran.
Gue pingin mereka berdua pacaran.
kau dan aku tiba
hai hai orangdoing